Strategi besarnya apa?
Ya masa yang di sini tahu strateginya, kan mestinya tidak seperti itu.
Dan saya itu adalah pejabat publik sekaligus pejabat politik.
Berbagai pihak menyoroti manuver Presiden Joko Widodo.
Yang diduga mengintervensi penentuan strategi pemenangan pemilu.
Dengan mengundang ketua umum partai koalisi minus Partai Nasdem di Istana Kepresidenan Jakarta.
Kepala negara perlu menunjukkan integritas serta netralitasnya dalam pemilu tahun 2024 mendatang.
Dan bukan justru memperkeruh keadaan dengan mengatakan bahwa.
Tidak diundangnya Partai Nasdem merupakan strategi khusus memenangkan pemilu.
Ya memang tidak diundang.
Kenapa, Pak, alasannya, Pak? Kalau tidak mendukung partai capres?
Loh, ini
Nasdem itu ya, kita harus bicara apa adanya ya.
Kan sudah memiliki koalisi sendiri.
Dan ini gabungan partai yang kemarin berkumpul.
Itu kan juga ingin membangun kerjasama politik yang lain.
Kepala Badan Komunikasi.
Strategis Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra menyayangkan langkah Presiden Jokowi.
Dan berharap Presiden lebih fokus terhadap tugas-tugas kenegaraan di akhir masa pemerintahannya.
Itu dia yang sangat disayangkan.
Ini kan banyak pihak loh yang mengkritisi.
Ada Mas Denny Indrayana, ya kan? Mantan Wamenkumham.
Lalu kemudian Pak Jusuf Kalla juga kemarin menegaskan.
Janganlah cawe-cawe. Seperti Pak SBY dan Bu Mega aja lah.
Di akhir periode ya udah fokus aja tugas negara gitu loh.
Mengurusi rakyat gitu.
Kok malah sibuk dengan urusan kekuasaan gitu.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menampik bahwa pertemuan Presiden Joko Widodo.
Bersama dengan Ketua Umum Partai Politik Koalisi Pemerintah minus Partai Nasdem.
Adalah bagian dari diskusi politik.
Tetapi pembicaraan tentang masa depan bangsa dan negara.
Yang tidak bertentangan dengan prinsip demokrasi.
Itu kan merupakan suatu pembicaraan terkait dengan kepentingan.
Bangsa dan negara.
Berbicara dengan infrastruktur, misalnya pemindahan ibu kota.
Itu terkait dengan kepentingan bangsa dan negara.
Tidak ada berbicara tentang orang per orang yang terkait dengan.
Pemenangan pemilu 2024.
Meski pemilu serentak tersisa beberapa bulan lagi.
Diharapkan setiap elit politik mampu menahan diri menampilkan
Manuver-manuver politik yang memperkeruh suasana.
Pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia Ujang Komarudin menilai.
Presiden perlu meninggalkan legasi yang baik dan bersikap negarawan.
Dalam posisinya menyiapkan pemilu yang demokratis.
Pak Jokowi harus meninggalkan legacy yang baik.
Artinya harus berjiwa dan bersikap negarawan.
Artinya ya tidak memihak ke mana-mana.
Dukungan boleh dong, Pak Jokowi boleh mendukung siapa pun.
Sebagai anak bangsa, sebagai putra putri Indonesia.
Sebagai warga negara biasa gitu.
Tetapi posisinya sebagai presiden itu yang dikhawatirkan.
Mohon maaf ya, ketika dukung mendukung itu akan menggunakan.
Struktur dan infrastruktur negara untuk pemenangan.
Itu yang tidak boleh.
Lebih lanjut, Ujang Komarudin menilai bahwa konteks kenegaraan.
Setiap calon presiden perlu diberi ruang untuk maju.
Memperbaiki kondisi negara dan demokrasi tanpa perlu menciptakan polarisasi. Tim Liputan CNN Indonesia.